Mungkin kamu bisa cerita ke tante ada apa sebenarnya.
Hopefully tante bisa membantu kamu.
Selamat siang, Bu Rosa. Iya, Uya. Michi udah datang belum? Belum tuh, Bu. Belum ya?
Itu dia, pas banget ya. Ya udah kalau begitu ya tutup gerbang dulu.
Sana tutup gerbang. Hai. Hai sayang. Pas banget ya. Mir. Halo Mbak Mici. Hai cantik. Hai Tante Mici. Pas banget nih, aku juga baru pulang.
Dari ini sekolahnya Rena. Oh, tante baru balik? Baru banget. Ini Al juga udah pulang nih. Yeay, Papa udah pulang. Yaudah yuk masuk yuk.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ibu Mbak Mirna, Raina. Eh, ada Mbak Michi. Silakan duduk, silakan duduk. Aduh.
Alhamdulillah udah sampai. Ki, tolong bikinin minum buat Mbak Mici ya. Iya.
Bu, sebentar ya, Mbak. Makasih ya, Ki. Sama-sama. Bu Bos.
Kalau gitu saya rapiin barang barangnya Rena dulu ya, Bu ya.
Kalian Rena, kamu tolong ke kamar panggilin mama sama papa ya, bilang ada Tante Michi. Terus.
Kita makan siang bareng, oke? Oke. Go, satu, dua, tiga. Cepet tapi jangan lari. Ya, anak pintar. So, Michi.
Gimana? What's wrong? Mungkin kamu bisa cerita ke tante ada apa sebenarnya.
Hopefully tante bisa membantu kamu.
Boleh ya, Mas?
Boleh aku pindahin makamnya Nindi ya.
Buat apa lagi dipindahin? Kan udah saya rapihin tadi. Udah bagus kan?
Aku cuma mau yang terbaik untuk Nindi, Mas. Kalau hujan badai kayak kemarin gimana?
Pasti akan seperti kayak gini lagi kan?
Dia itu putri aku, Mas.
itu putri aku mas
itu putri aku mas
itu putri aku mas
itu putri aku mas
Udah tinggal.
Di tempat yang lain.
Kalau Nindi itu Reina.
Nindi masih hidup, Nin.
Saya gak tega bohongin kamu terus seperti ini, Nin.
Tapi situasi saat ini masih belum memungkinkan untuk saya jujur.
Ini semua demi kamu, Din.
Saya nggak mau terbongkar identitas Reina.
Menimbulkan huru hara keberpanjangan dan berpengaruh ke kandungan kamu.
Tapi nggak sekarang ya.
Saya mau tunggu kandungan kamu kuat dulu.
Apa hubungannya sama aku, Mas?
Kan.
Aku yang ngelakuin.
Papa minta aku untuk izin sama kamu.
Bisa jangan paksa saya.
saya berhasil stack university
Segitunya kamu, Mas.
Kamu mindahin makam Nindi?
Sampai ngebentak aku.
Saya gak ada maksud.
Tapi saya juga nggak suka.
Kamu tuh gak nurutin kata suami.
Kamu keras kepala sih orangnya.
Coba dong dengerin kata suaminya.
Aku cuma mau yang terbaik buat anak aku.
Ya Allah, kenapa jadi gini sih?
Gak apa-apa kok, saya cuma.
Kelilipan aja di mata. Oh.
Aduh, agak telat gue nih.
Udah setengah jam nih gue nungguin lu nih.
5 menit aja lagi lu nggak datang.
Yaudah, sekarang gini.
Gue mau tahu nih, bisa dimulai nggak nih?
Gue pengen tahu siapa yang udah ngebobol akunnya Roy.
Jadi gini, enggak.
Data-data di laptop gue ini kan semuanya kehapus nih.
Jadi gue harus mulai dari awal lagi.
Emailnya si Roy itu apa sih?
Coba deh, masukin ya, bentar ya. Coba deh Ya, oke. Royano.
Kayaknya bakal makan waktu lama nih, nggak?
Masalah sih sebenarnya. Sampai besok.
kalau gini makin baik aja
ya kalau gini itu ya
Serius? Serius.

Yuk. Mudah-mudahan kali ini.
Ada hasilnya. Tante tuh ngerti sekali.
Yang dipikirkan oleh mama kamu.
Karena semua orang tua pasti ingin yang terbaik buat anaknya.
Apalagi anak perempuannya.
Dan yang harus kamu lakukan adalah.
Membuktikan kalau Angga itu adalah benar-benar seorang pria yang sangat baik.
Jadi jangan menyerah.